Jenazah Kiai Haji Hashim Muzadi akan diberangkatkan dengan pesawat udara menuju ke lokasi pemakaman.
Di Komplek Pondok Pesantren Al-Hikam 2 di Depok, Jawa Barat.
Saat ini kami memiliki visual kondisi terkini di Bandara Abdurrahman Saleh Malang, Jawa Timur.
Yang seperti kita saksikan bersama saat ini, jenazah telah tiba di Bandara Abdurrahman Saleh.
Dari Ponpes Al-Hikam, Malang, Jawa Timur.
Nantinya akan ada upacara militer untuk melepas jenazah ke lokasi pemakaman.
Diterbangkan ke Jakarta terlebih dahulu untuk kemudian dibawa ke lokasi pemakaman di Depok, Jawa Barat.
Jenazah akan dilepas dengan upacara militer dipimpin oleh Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Kemudian tampak juga akan hadir di sini adalah Wali Kota Malang.
Kiai Haji Hasyim Muzadi meninggal dunia pagi ini pukul 6.15 waktu Indonesia Barat.
Dan upacara pemakaman yang akan dilangsungkan di Ponpes Al-Hikam di Depok, Jawa Barat.
Nantinya rencananya akan dipimpin oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Saat ini tengah berlangsung persiapan untuk pelepasan jenazah Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Yang akan dipimpin oleh Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Jenazah sendiri rencananya akan diberangkatkan dari Bandara Abdurrahman Saleh Malang pukul 13.
Waktu Indonesia Barat.
Kiai Haji Hasyim Muzadi adalah mantan Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Di tahun 2004, kita sama-sama ingat Kiai Haji Hasyim Muzadi pernah mendampingi.
Megawati Soekarno Putri untuk.
Maju dalam pemilihan presiden tahun 2000.
Kiai Haji Hasyim Muzadi meninggalkan satu orang istri, Hajah Mutamimah.
Dan 6 orang anak, 3 putra dan 3 putri.
Ia adalah pendiri dari pesantren Al-Hikam yang berpusat di Malang, Jawa Timur.
Kiai Haji Hasyim Muzadi meninggal pagi tadi.

Akibat komplikasi sejumlah penyakit.
Hashim Muzadi sebelumnya sempat dirawat di Rumah Sakit Lavalet Malang.
Dan terakhir dikabarkan kondisinya sudah membaik sehingga bisa dipulangkan kembali ke rumahnya.
Yang terletak di Pondok Pesantren Al-Hikam Malang.
Dan sejumlah tokoh turut hadir.
Dalam upacara untuk melepas keberangkatan jenazah di Bandara Abdurrahman Saleh.
Kalau tadi Anda saksikan adalah salah seorang tokoh bangsa.
Solahuddin Wahid, Gus Solah, salah satu tokoh dari Nahdlatul Ulama juga.
Presiden Joko Widodo sendiri kemarin sempat menjenguk Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Di Pondok Pesantren Al-Hikam Malang, Jawa Timur.
Dalam kunjungannya atau dalam lawatannya kemarin.
Presiden didampingi oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Dan juga didampingi oleh Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Presiden sempat melakukan pembicaraan secara tertutup dengan pihak.
Keluarga maupun tim dokter.
Dan informasi yang beredar adalah Presiden mengatakan
Meminta tim dokter kepresidenan untuk ikut.
Dalam merawat Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Dan saat ini.
Kita masih menunggu persiapan untuk dilakukannya upacara militer melepas jenazah Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Di Bandara Abdurrahman Saleh Malang.
Dan kami akan terus update informasi terkini dari Malang kepada Anda.